Haji memastikan kesiapan jelang kedatangan jemaah haji Indonesia ke Mekah, Arab Saudi.
Berangkat dari tanah air untuk memastikan kesiapan.
Akomodasi dan layanan lain di Tanah Suci.
Jemaah haji diminta mematuhi peraturan di Mekah.
Yakni tidak boleh merokok di tempat umum.
Buang sampah sembarangan, berkerumun,
Membentangkan spanduk atau atribut.
Mengambil barang yang jatuh atau hilang.
Maka jamaah haji bisa bertanya kepada petugas yang ditemui.
Warga Malang, Jawa Timur, Sayudi Prastopo berhasil tiba di Tanah Suci.
Dengan bersepeda selama 7 bulan.
Ia menempuh perjalanan 27.000 km lebih.
Dari Banyuwangi, Jawa Timur.
Menyeberang ke Malaysia, lalu ke Thailand.
Menyeberang ke Myanmar, lanjut ke Tiongkok, Pakistan,
Qatar hingga akhirnya tiba di Madinah, Arab Saudi.
Sayudi memang tak memaksakan diri berhaji.
Mengingat tidak diizinkan oleh pemerintah Arab Saudi.
Meski demikian, ia diberi kesempatan berkunjung ke
Ka'bah Baitullah dan Masjid Nabawi di Madinah. Oke, sip, Pak.
Tapi kalau memang regulasi di sini nggak boleh,
Ya sebagai bangsa yang taat sama aturan.
Kalau salah sih 27.500 apa?
Gimana saya bisa ngejar durasi stay-nya itu bisa lolos.